Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan menilai skema bagi hasil hulu migas dengan produksi gross split akan lebih menguntungkan banyak pihak.
Meskipun banyak juga memang yang menentang gross split ini, pada cnnindonesia.com Luhut mengatakan dibandingkan kontrak bagi hasil dengan skema pengembalian biaya operasi hulu migas ataupun cost recovery.
Skema gross split lebih menguntungkan, tak hanya bagi kontraktor, namun juga bagi pemerintah.
Dengan skema gross split, perhitungan bagi hasil bisa disesuaikan dengan produksi sebelum ada pengurangan biaya lain.
Skema ini juga bisa menjadi salah satu solusi untuk menekan dana yang dialokasikan tiap tahun dalam APBN untuk penggantian biaya operasi hulu migas.
Meski demikian, sejumlah pihak khawatir skema tersebut bisa mengurangi hak pemerintah untuk mengintervensi pengelolaan sumber daya alam nasional.